Dan selain itu Presiden Joko Widodo menggelar rapat terbatas mengenai pembahasan persiapan terbitnya Kartu Prakerja.
Dalam pembukaan Ratas, Presiden kembali menegaskan bahwa Kartu Prakerja bukan program untuk menggaji pengangguran.
Rapat terbatas digelar Selasa siang di kantor Presiden.
Presiden menegaskan bahwa kartu prakerja bukanlah sistem untuk menggaji pengangguran.
Narasi yang telah terlanjur berkembang di publik harus segera diluruskan.
Presiden menambahkan bahwa ada dua fokus dari penerbitan kartu prakerja.
Pertama, mempersiapkan angkatan kerja agar siap bekerja atau menjadi pengusaha.
Dan meningkatkan keterampilan para pekerja serta korban pemutusan hubungan kerja.
Untuk para pekerja aktif dan pekerja yang terkena PHK.
Terkait implementasi Kartu Prakerja, saya ingin menegaskan lagi bahwa program ini bukan menggaji pengangguran.
Sekali lagi, bukan menggaji pengangguran.
Ini penting saya sampaikan.
Karena muncul narasi seolah-olah pemerintah akan menggaji pengangguran.
Tidak, itu keliru.
Jadi Kartu Prakerja merupakan bantuan biaya pelatihan vokasi untuk para pencari kerja.
Yang berusia 18 tahun ke atas dan tidak sedang dalam pendidikan formal.
Atau juga untuk para pekerja aktif dan pekerja yang terkena PHK.
Yang membutuhkan peningkatan kompetensi.